Warga desa Sidolaju, Kecamatan Widodaren, Ngawi, Jawa Timur, Minggu siang digemparkan.
Dengan munculnya semburan air yang keluar dari sumur pengairan sawah milik Mujianto.
Warga Desa Pelangor, Kecamatan Kedunggalar, Ngawi.
Kencangnya tekanan semburan yang mencapai 35 meter tersebut mengakibatkan bagian atap rumah sumur jebol.
Kejadian itu sontak menggemparkan warga.
Peristiwa terjadi saat Mujianto menyalakan mesin penggerak pompa air menggunakan tenaga listrik Minggu pagi.
Tak lama berselang, terdengar suara gemuruh dari rumah sumur.
Setelah dilihat, ternyata atap rumah sumur sudah jebol akibat diterjang semburan air yang sangat kencang.
Meski mesin pompa sudah dimatikan, tapi air tetap menyembur ke udara.
Pujianto langsung melapor ke perangkat desa hingga akhirnya ke polisi.
Ya tahu-tahu airnya gede gitu aja, saya nggak ngerti.
Terus saya lari matiin panel kurang lebihnya 200 meter, balik ke sini tambah gede airnya.
Tapi listrik sudah tak matiin dari SPBU-nya sana.
Terus begitu gitu terus apa yang Bapak lakukan, Pak?
Ya udah, saya terus diam nunggu apa, terus laporan ke desa.
Fenomena ini membuat banyak warga berdatangan ke lokasi untuk melihatnya dari dekat.